Deretan mobil-mobil off-road ini tengah bersiap menuju medan yang menantang.
Namun ini bukanlah mobil sungguhan.
Melainkan miniatur dari mobil di kelas adventure.
Lumpur, tanjakan hingga kubangan air.
Jadi trek yang harus dilalui mobil-mobil remote control off-road ini.
Tak jarang banyak mobil off-road yang kesulitan melaju.
Terguling hingga terjebak di kubangan lumpur.
Trek yang penuh tantangan menjadi keseruan tersendiri.
Seperti komunitas Graph Work Scale di Bandung, Jawa Barat ini.
Anggotanya pun beragam, mulai orang dewasa hingga anak-anak.
Saya mulainya dari seneng mobil, mobil beneran.
Jadi turun ke yang mobil-mobilan ini.
Terus saya senang balap juga.
Ada adrenalin, ada achievement.

Seru banget soalnya kita tuh ngelewatin rintangan.
Selain itu juga kita main RC-nya di alam.
Jadi sambil menikmati suasana alam gitu.
Selain bisa mengisi waktu bersama keluarga di akhir pekan,
Tidak hanya untuk orang dewasa, tapi juga anak-anak.
Komunitas ini berkumpul setiap hari Minggu.
Di daerah kawasan Lembang Sukawana, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.
Lembang, Kabupaten Bandung Barat.